Kecamatan Cilaku. Pada tahap awal, rumah ini bakal rampung pada akhir Desember nanti. Pemerintah memastikan lokasi yang dipilih untuk pembangunan rumah ini dipastikan aman dari bencana gempa setelah melalui kajian dari BMKG dan juga Badan Geologi. Lalu bagaimana perbaikan konektivitas lokasi relokasi di
Bangunan rumah ini apakah aman dan juga layak? Untuk membahasnya sudah tersambung melalui sambungan daring dengan Pak Irwan Suprianto, Direktur Jenderal Perumahan Kementerian PUPR. Selamat siang, Pak Iwan. Selamat siang. Pak Iwan, dari kementerian Anda ini kan tengah melakukan upaya untuk pembangunan relokasi, mulai penyiapan lahan, kemudian land clearing untuk Cianjur, Jawa Barat ini. Tahapan apa yang sudah dilakukan hingga kini? Baik, jadi terkait dengan terutama rumah-rumah yang terdampak dari bencana.
Ini gempa dan longsor yang ada di Cianjur.
Maka dari korban yang terdampak tadi ada dua hal.
Jadi pada daerah-daerah yang rawan berada pada garis epicentrum.
Daerah-daerah yang rawan longsor ini kita pastikan untuk direlokasi.
Sedangkan daerah-daerah yang masih aman.
Tapi terdampak sesuai dengan arahan Bapak Presiden.
Ini akan dibangun kembali secara in situ di tempat itu.
Dan saat ini kami fokus Kementerian PUPR.
Ditugaskan untuk yang relokasi.
Fokus utama adalah relokasi.
Ada dua titik yang saat ini sedang disiapkan.
Satu lokasi kemarin yang dikunjungi Pak Presiden.
Di Sirnagalih, Kecamatan Cilaku.
Yang akan kami bangun sebanyak 200 unit rumah.
Dengan teknologi RISA.
Tipenya 36 di atas lahan.
Kafling masing-masing unit itu adalah 75 meter persegi.
Berikut nanti ada fasilitas PSU dan fasilitas umum yang ada.
Ini fokusnya di Sirnagalih.
Berapa luas lahan yang akan disediakan, Pak?
Informasinya 2,5 hektare.
Ya, betul. Ada di 2,5 hektar, ini akan menampung
Unit. Tadi Anda katakan.
Ini memakai teknologi RISA.
Bisa Anda gambarkan, masyarakat mungkin belum.
Sebagian belum tahu apa yang teknologi Risa yang akan digunakan nantinya di sana.
Jadi sebagaimana arahan dari Bapak Presiden.
Dan memang konsep membangun ke depan untuk daerah-daerah yang rawan terhadap bencana ini.
Tentunya konsepnya adalah build back better.
Jadi membangun lebih baik.
Dan di daerah yang rawan terhadap bencana khususnya gempa.
Yang dibangun adalah rumah tahan gempa.
Risa itu.
Rumah Instan Sederhana Sehat merupakan salah satu teknologi.
Rumah tahan gempa.
Yang merupakan hasil karya penelitian dan pengembangan dari Kementerian PUPR sendiri.
Dan ini sudah terbukti tangguh.
Diterapkan pada bencana gempa dan tsunami di Aceh tahun 2004.
Kemudian di Pidijaya, kemudian di beberapa daerah yang lain.
Seperti NTB, Sulawesi Tengah.
Kemudian pasca Cyclone Seroja yang ada di NTB dan NTT.
Serta beberapa daerah yang lain.
Dan terakhir adalah pasca erupsi Gunung Merapi yang ada di Lumajang.
Jadi teknologi ini yang kita terapkan.
Jadi teknologi ini merupakan teknologi rumah tahan gempa.
Di mana merupakan struktur pracetak beton bertulang begitu.
Yang terdiri dari tiga komponen yang dirakit sedemikian rupa.
Sehingga perilaku strukturnya meskipun beton bertulang.
Tapi perilaku joinnya ini sebagaimana bangunan.
Semacam bangunan kayu gitu ya.
Jadi kalau konsep bangunan tahan gempa itu prinsipnya bukan tidak boleh rusak sama sekali.
Tetapi ada beberapa bagian yang mungkin dimungkinkan untuk rusak.
Tetapi masih memungkinkan penghuni atau pemakai bangunan ini.
Untuk melakukan evakuasi.
Dan bangunan ini tidak runtuh menimpa.
Pemiliknya begitu.
Artinya di Desa Sirnagalih ini sudah dipetakan, sudah dilakukan pengecekan ya Pak ya.
Tidak dilalui sesar-sesar aktif lokal yang berada di Cianjur, begitu ya Pak ya, aman dari gempa?
Jadi sebelum lokasi ini ditetapkan,
Kami telah meminta dari BMKG untuk memastikan bahwa lokasi ini aman dari sesar aktif.
Yang kedua dari Badan Geologi.
Memastikan secara topografi, batuan, dan sebagainya ini juga zona yang aman.
Kemudian kami minta juga pemerintah daerah setempat.
Memastikan bahwa lokasi ini juga secara tata ruang memang diperuntukkan merupakan kawasan perumahan dan permukiman.
Dan dari kami sisi PUPR.
Terkait dari sisi kemampuan untuk membangunnya di lokasi ini secara cepat.
Dan ini telah dilakukan.
Dan kemudian kami telah melakukan pembahasan bersama.
Dan kita berita acarakan.
Dan ini menjadi dasar dari Pak Bupati selaku kepala daerah.
Untuk menetapkan lokasi ini.
Jadi lokasi ini sudah ada SK penetapan lokasinya.
Jadi penlok dari Pak Bupati.
Untuk menampung 200 unit ini.
Saat ini PR-nya Pak Bupati akan menentukan 200 KK yang akan menerima bantuan rumah yang ada di lokasi ini.
Baik, Pak, ini kan kami dapatkan informasi dari lapangan.
Tim kami di sana di Cianjur menyatakan.
Untuk konektivitas cukup sulit ya.
Banyak daerah-daerah terisolir.
Apakah ini bisa dipastikan perbaikan konektivitas sudah berjalan baik?
Aman dan juga layak di Desa Sinargalih ini?
Begini, perlu saya sampaikan bahwa Kementerian PUPR.
Sejak terjadinya gempa di hari pertama.
Sudah menurunkan tim dengan beberapa alat berat.
Dengan tugas utama adalah membuka daerah-daerah yang terisolir. Dan sampai.
Kalau nggak salah hari keempat, hari kelima, semua titik ini sudah terbuka.
Jadi tidak ada yang terisolir.
Karena ini merupakan jalur vital untuk pemberian bantuan.
Dan kemudian evakuasi terhadap korban dan sebagainya.
Dan terkait dengan Sirnagalih.
Saya pikir tidak ada masalah sama sekali ini untuk akses. Ya.
Karena lokasinya ini berada di pinggir jalan utama gitu ya.
Jadi baik ini untuk akses pembangunan.
Akses nanti penduduk dan sebagainya yang akan menempati.
Saya pikir ini lokasi yang sangat mudah aksesnya.
Jadi ini di pinggir jalan.
Jadi nggak ada masalah berarti untuk aksesibilitas.
Baik, aksesibilitas pasti cukup baik begitu ya Pak Iwan.
Pak Iwan, kalau melihat jumlah pengungsi kan cukup banyak.
Mereka yang terdampak rumahnya rusak berat.
Ini kan banyak, apakah cukup memadai atau cukup menampung untuk relokasi nanti?
Kalau Anda katakan ada 200 unit rumah yang siap nanti di akhir Desember.
Apakah ada tahapan berikutnya untuk dibangun di lokasi lain?
Ya, jadi saat ini pendataan sebenarnya sudah dilakukan.
Jadi kemudian dan proses verifikasi terhadap pendataan kerusakan saat ini juga sedang berlangsung.
Data yang terverifikasi kemarin.
Yang rusak berat ternyata bukan 27 ribu.
Tetapi yang masuk dan valid adalah 8.000 sekian gitu ya.
Dan dari 8.000 sekian tadi,
Sambil menunggu hasil final beberapa titik lokasi perumahan atau permukiman.
Yang benar-benar berada pada zona merah.
Zona yang tidak nantinya tidak diizinkan untuk dibangun.
Estimasi kami sekitar 2.000 sampai 2.500 rumah yang harus relokasi.
Nah, sisanya 6.000 sekian.
Ini tampaknya masih memungkinkan untuk dibangun kembali di lokasi-lokasi semula.
Tetapi kami tetap merekomendasikan untuk dibangun dengan bangunan tahan gempa.
Nah, terkait dengan relokasi ini.
Di Sirnagalih ini kami sampaikan sebagai lokasi tahap.
1 karena hanya menampung 200 unit.
Lokasi kedua sedang kami siapkan bersama pemerintah daerah.
Yaitu di Desa Mulyasari, Kecamatan Mande.
Jadi ini ada 30 hektar.
Telah kami lakukan pemetaan dan pengukuran.
Serta penyiapan rencana.
Dan saat ini sedang dilakukan kajian.
Terkait dengan aspek geologi dan aspek kegempaan.
Baik oleh Badan Geologi, BMKG.
Dan terkait dengan penyelesaian administrasi.
Kasus terkait dengan status pertanahan dari lahan tersebut.
Kalau dalam minggu ini segera diselesaikan.
Akan segera kami kerjakan untuk proses.
Baik, terakhir saya minta juga dari Anda.
Bagaimana untuk perbaikan infrastruktur fasilitas umum, Pak Iwan?
Sekolah juga banyak yang rusak.
Kemudian bagaimana dengan jaringan listrik di sana juga?
Sebagaimana amanat Bapak Presiden.
Kami Kementerian PUPR juga ditugaskan untuk perbaikan selain rumah.
Yaitu infrastruktur dasar yang lainnya.
Baik ini yang merupakan jalan nasional maupun jalan provinsi dan jalan kabupaten.
Karena ini penanganan bencana.
Itu juga akan kami kerjakan begitu.
Yang kedua kaitan dengan fasos fasum.
Beberapa ini rumah sakit sudah kita kerjakan.
RSUD Sayang itu juga sudah dikerjakan.
Jadi ketika kunjungan Bapak Presiden yang pertama.
Ini sudah langsung ditangani.
Beberapa puskesmas, sekolah, kantor pemerintahan, dan sebagainya.
Juga saat ini sudah dilakukan assessment.
Dan kemudian dilakukan proses perencanaan perbaikan kerusakan.
Jadi ini juga akan ditangani, termasuk fasilitas peribadatan.
Beberapa di antaranya.
Kami melihat juga ada bantuan-bantuan dari CSR dan sebagainya.
Untuk fasos fasum dan rumah.
Tetapi kami Kementerian PUPR.
Memastikan dan akan mendampingi proses pembangunannya.
Untuk memastikan bangunan yang nanti akan dibangun kembali.
Direhabilitasi adalah bangunan yang tahan gempa.
Memenuhi kaedah-kaedah tahan gempa.
Karena sekali lagi konsep penanganan pasca bencana ini adalah.
Build Back Better. Terima kasih.
Baik, kami dukung selalu upaya dari Kementerian PUPR.
Untuk melakukan relokasi warga terdampak gempa Cianjur.
Terima kasih waktu Anda bersama kami, Pak Iwan Suprianto.
Selaku Dirjen Perumahan Kementerian PUPR bersama CNN Indonesia News Hour.
Selamat siang, salam sehat Pak Iwan.
Selamat siang. Selamat siang, salam sehat untuk semua.